Indonesia dan Asia Tenggara terancam dikepung senjata nuklir setelah munculnya kemitraan baru di Indo-Pasifik antara Amerika Serikat, Inggris, dan juga Australia.
Yang disebut AUKUS. Rencana Australia membangun kapal selam bertenaga nuklir dinilai berpotensi meningkatkan eskalasi.
Pemerintah Indonesia kemudian meminta Australia untuk menjaga stabilitas keamanan di kawasan.
Bagaimana seharusnya pemerintah bersikap atas manuver Australia dan sejauh apa dampak bagi stabilitas keamanan di tengah rivalitas antara China.
Dan juga sekutu Australia. Kita akan diskusikan pada malam hari ini bersama dengan dua narasumber yang bergabung.
Ada Bang Dev Laksono, anggota Komisi 1 DPR RI dari fraksi Partai Golkar, dan juga ada Pak Hikmahanto Juwana,
Guru Besar Hukum Internasional dari UI. Selamat malam, Bang Dev, Pak Hikmanto, apa kabar?
Malam, gimana kabar?
Baik, kabar baik. Bapak-bapak, sebelum kita mulai dialog, coba kita dengar kembali ada pernyataan dari Jubir Kemenlu.
Pak Teguh Faizasyah yang mengatakan pemerintah Indonesia mengambil sikap dengan
Meminta Australia untuk mengedepankan dialog. Kita akan coba dengarkan kembali apa pernyataan dari Kementerian Luar Negeri.
Indonesia telah mengeluarkan apa yang menjadi posisi pemerintah dan terdiri atas 5 poin.
Poin pertama adalah Indonesia mencermati dengan penuh kehati-hatian tentang keputusan pemerintah Australia.
Untuk memiliki kapal selam bertenaga nuklir.
Kedua, Indonesia sangat prihatin atas terus berlanjutnya perlombaan senjata dan proyeksi kekuatan militer.
Baik, saya mau ke Pak Hikmahanto terlebih dahulu.
Pak Hikmanto, kalau kita melihat yang terbaru ya, sudah ada pernyataan atau respon balasan dari Australia.
Yang mengatakan bahwa AUKUS ini bukan fakta pertahanan.
Juga bukan membawa senjata nuklir untuk sipil, melainkan kapal selam bertenaga nuklir.
Sampai di sini menurut Anda, apakah ini sudah cukup untuk meredakan ketegangan, kekhawatiran?
Atau memang masih ada perlu penegasan kembali dari
Negara negara di ASEAN misalnya atau katakanlah Indonesia di sini?
Ya, tentu masih ada.
Karena begini, kalau kita bicara kapal selam kan tidak ada kapal selam untuk tujuan-tujuan damai, katakanlah begitu.
Kalau kita bicara kapal selam, kita bicara dalam konteks militer.
Nah, bahwa kapal selam ini bertenaga nuklir itu tetap bisa dianggap sebagai senjata.
Saya ambil contoh ketika Perang Dunia Kedua.
Pesawat-pesawat Jepang itu bisa menjadi peluru-peluru bagi kapal-kapal induk Amerika Serikat.
Yang kemudian mereka akan hantam di mereka dengan pesawat itu ke kapal-kapal Amerika Serikat jadi peluru.
Jadi menurut saya bisa saja.
Nggak harus katakanlah kapal selam bertenaga nuklir tidak membawa nuklir.
Maka tidak merupakan pelanggaran.
Terhadap yang namanya Non-Proliferation Treaty.
Jadi ada suatu perjanjian internasional untuk tidak menyebarkan senjata nuklir maupun pengetahuan tentang senjata nuklir.
Nah, kita dari negara yang memiliki senjata nuklir itu ke negara yang tidak memiliki senjata nuklir.
Kita tahu Amerika Serikat punya nuklir, Inggris punya, tetapi tidak Australia.
Nah, kalau misalnya mereka memberikan ini, lalu apa bedanya Australia dengan Korea Utara kalau misalnya begitu?
Kenapa Korea Utara mendapat sanksi dari Amerika Serikat ketika dia melakukan uji coba senjata nuklir?
Nah, sama kayak seperti ini.
Jadi menurut saya apa yang dilakukan oleh pemerintah Australia, Inggris dan Amerika Serikat.
Walaupun mereka mengatakan bahwa ini bukan fakta.
Kan ada kerjasama untuk memindahkan pengetahuan atau senjata nuklir itu ke negara yang tidak mempunyai kemampuan nuklir.
Ya, termasuk ketika pemerintah Australia meyakinkan kembali dunia internasional, negara-negara di ASEAN.
Bahwa mereka tetap berpegang pada kepercayaan internasional terhadap integritas rezim non proliferasi internasional.
Yang tadi juga Prof Himangto sudah katakan, itu bagaimana Prof?
Ya, boleh saja Australia mengatakan seperti itu, tetapi kan bagaimana persepsi kita?
Coba ambil contoh New Zealand. New Zealand mengatakan, kalaupun nanti ada kapal yang bertenaga nuklir.
Maka New Zealand tidak akan membolehkan kapal-kapal tersebut masuk ke dalam wilayah mereka.
Nah, kita di negara-negara ASEAN dan Australia juga ikut tanda tangan, itu ada ZOPFAN.
Tovan itu mengatakan bahwa di wilayah kita ini tidak boleh ada senjata nuklir yang ada di situ.
Jadi ada zone of peaceful. Ya, jadi ini perdamaian yang tidak boleh ada senjata nuklir.
Nah, jadi kapal itu mau ditaruh di mana? Boleh aja sih, memang sih kedaulatan dari Australia untuk membangun.
Kapal yang bertenaga nuklir. Tapi kalau misalnya sudah jadi, lalu apa?
Tidak akan bermanuver ke tempat-tempat lain. Tentu ini kan akan bermanuver.
Jadi dalam konteks seperti ini, persaingan antara Amerika Serikat dengan China.
Ini dari sisi Amerika Serikat kalau menurut saya sudah melewati batas.
Dan wajar ketika jurubicara Kemenlu, ya Pak Faisal Shah mengatakan bahwa.
Prihatin dengan kondisi seperti ini. Ya, prihatinnya dua hal.
Karena apa? Prihatin yang pertama, ada pelanggaran terhadap NPT, Non-Proliferation Treaty ini.
Oleh negara besar, Amerika Serikat, ya, Inggris, dan kemudian juga Australia.
Yang kedua, kita prihatin karena ini bisa memunculkan perlombaan senjata di kawasan.
Saya yakin kalau misalnya Amerika Serikat mungkin tidak mempunyai dana.
Seperti dulu, jadi mereka melakukan burden sharing dengan Australia, dengan Inggris.
Nah, kalau mereka punya senjata seperti itu, yakin China juga akan melakukan hal yang sama.
Dia akan melakukan perlombaan senjata. Dan ini tidak kondusif untuk perdamaian di kawasan.
Karena sekali ada sesuatu, lalu kemudian ada orang yang emosionalnya udah menggila.
Seperti waktu kemarin Kim Jong Un dengan Donald Trump.
Ya, itu bisa tinggal pencet aja, udah selesai.
Oke. Baik, menarik. Nanti kita bahas lebih jauh, Prof Hikmahanto.
Tapi saya mau ke Bang Dev terlebih dahulu.
Kalau melihat sikap pemerintah ya, Bang Dev, dari yang tadi disampaikan oleh Pak Faizah.
Dari Kementerian Luar Negeri ada 5 poin Indonesia mencermati dengan penuh kehati-hatian.
Kemudian juga mengingatkan, menekankan pentingnya komitmen Australia untuk terus memenuhi kewajiban.
Mengenai non proliferasi nuklir yang tadi sudah kita bahas itu.
Nah, sebagai Komisi 1, anggota Komisi 1, Anda melihat apakah ini sudah langkah-langkah yang tepat?
Yang diambil oleh Kementerian Luar Negeri menyikapi manuver Australia.
Di tengah kekhawatiran yang tadi juga sudah dibahas oleh Prof Hikmahanto?
Ya, ini kan situasinya baru bergulir beberapa hari ini ya.
Dengan dideklarasikannya AUKUS, lalu dibatalkannya Australia untuk membeli.
Kapal selam diesel lalu mengubah menjadi kapal selam nuklir dari Inggris.
Itu kan juga menyebabkan kekisruhan sendiri dan juga menyebabkan ketegangan antara Australia dengan Perancisnya juga.
Dan itu juga membuat juga New Zealand justru mungkin malah menarik mundur.
Nah, ini dan juga paling terutama yang bisa membuat situasi di wilayah ASEAN ini tambah kacau ya karena.
Ini seperti menantang untuk China untuk meningkatkan kemampuan militernya dan military presence-nya khususnya di Laut Cina Selatan.
Nah, pasti akan dibalas lagi dengan membangun pangkalan militer lah atau menambah kapal-kapalnya lah.
Mungkin juga bisa menjadi situasi Guantanamo lagi, maaf, Cuban Missile Crisis lagi di Laut Cina Selatan.
Mereka menaruh misil-misil mereka di sana.
nah ya hal ini kalau saya menilai itu ya saya merasa ini memang berguna
Kalau saya menilainya ini hanya akan memperburuk situasi di regional kita ini.
Dan ini harus ada tanggung jawab dari Australia, Inggris, dan juga Amerika Serikat untuk segera menekankan, apa namanya, mendeskalate situasi di regional kita.
Dan kita berpikir untuk bagaimana menggunakan nuklir itu untuk peaceful purposes ya.
Apakah untuk power plant kah, ataupun untuk hal-hal lainnya.
Ya, yang bertujuan untuk kepentingan manusia secara luas, bukan untuk apa namanya sebagai persenjataan untuk weapon of mass destruction justru.
Oke, seberapa serius Anda menilai ini sebagai sebuah ancaman, Bang Dev?
Mungkin at this point ya, saat ini belum terlalu ancaman terlalu besar.
Tapi bila mana kapal kapal selam itu sudah ada dan sudah beroperasi.
Dan itu sudah menjadi suatu ancaman yang sangat serius ya.
Mungkin karena tidak ada niatan untuk melakukan agresi kepada Indonesia.
Mungkin ya, tapi situasi kan bisa berubah terus ya.
Yang tadinya dari kawan bisa berubah menjadi lawan.
Ditambah lagi nanti bila mana China menambah presence-nya di Laut Cina Selatan.
Menambah persenjataannya atau mungkin juga melakukan latihan-latihan perang dengan menggunakan senjata nuklir.
Hal ini yang harus kita antisipasi ke depannya.
Dan ini tidak akan menguntungkan bagi Indonesia bila mana situasi di regional kita ini semakin meningkat dan semakin memanas.
Karena pasti akan mengacaukan dan juga akan menghancurkan stabilitas.
Oke, sejauh ini apakah langkah yang diambil oleh pemerintah, katakanlah sementara ini lewat Kementerian Luar Negeri,
Sudah mengeluarkan sikap dan juga reaksi. Sudah cukupkah menurut Anda, Bang Dev?
Atau kemudian masih ada upaya upaya lanjutan yang sebetulnya masih bisa dilakukan oleh pemerintah?
Harus ada upaya-upaya lanjutan.
Seperti sekarang kan General Assembly ya di New York.
Di situ kita bisa mengekspres our deep concern, kita bisa menyampaikan kekecewaan kita kepada sikap-sikap negara-negara tersebut ya.
Australia, Inggris, dan Amerika untuk mengambil tindakan seperti itu ya.
Dan kita juga akan terus meminta.
Agar Security Council yang lainnya untuk segera menekan negara-negara tersebut.
Jangan sampai situasi ini semakin memanas.
Karena biar gimana pun ego masing-masing negara.
Ya, ataupun karena kebijakan luar negeri dari satu negara ke negara lain.
Menyebabkan kerusakan, keretakan persahabatan di antara negara negara di regional kita ini.
Oke baik, saya ke Prof Hikmahanto. Prof, kalau kita sekarang kan kemudian pertanyaannya adalah.
Sejauh mana kemudian upaya yang bisa dilakukan pemerintah Indonesia?
Katakanlah begitu ya, karena sudah mengeluarkan statement, sudah mengeluarkan pernyataan begitu.
Tapi yang kalau tadi kita bicara soal upaya lanjutan, menurut Anda sejauh mana kemudian Indonesia bisa berperan?
Untuk bisa tidak hanya mengeluarkan pernyataan tapi juga berupaya agar ketegangan ini tidak terjadi?
Oke, intinya adalah kita berharap bahwa rencana yang ada di Australia.
Kerjasama Indonesia, maaf, Amerika Serikat dengan Inggris itu dihentikan.
Nah, tentu kalau Indonesia sendiri, ya, jadi kalau menurut saya ada tiga hal yang bisa dilakukan oleh pemerintah Indonesia.
Pertama, galang soliditas negara-negara ASEAN.
Dan ini sudah dilakukan, kelihatannya Australia, duta besarnya untuk ASEAN, sudah mengeluarkan bahwa tadi itu.
Bahwa ini kapal selam biasa tidak bersenjatakan nuklir tapi bermuatan nuklir ya, tenaganya tenaga nuklir.
Itu ada efektifnya itu, satu. Yang kedua, karena kita mempunyai politik luar negeri yang bebas aktif,
Kalau dalam hal seperti ini, kita lihat Amerika Serikat, Australia, ataupun Inggris itu sudah melebihi batas.
Maka kita akan berpihak kepada China.
China punya kebijakan yang mengatakan bahwa kalau kamu tetap seperti itu,
Maka ini akan mengancam perdamaian di kawasan dan adanya perlombaan senjata.
Memang kalau kaitan dengan 9 garis putus, kita akan berpihak ke Amerika Serikat.
Karena kita bilang, China kamu salah, kan? Tapi kita nggak bisa sendirian, Indonesia nggak bisa sendirian.
Jadi kita harus berpihak kepada Amerika Serikat.
Tapi ketika salah ini terjadi, ya.
Soal rencana pembuatan kapal selam bertenaga nuklir ini.
Maka kita harus berpihak pada Cina.
Harapan saya adalah kalau kita akan mendekat kepada China.
Maka kekhawatiran Amerika Serikat.
Australia ataupun Inggris.
Mereka akan tunggu dulu.
Jangan sampai Indonesia ini jatuh ke Cina.
Oleh karena itu mereka akan merevisi rencana untuk membangun kapal selam bertenaga nuklir ini.
Nah, yang ketiga adalah kita mendekati Perancis.
Karena apa? Perancis itu, wah, mereka marah besar.
Terkait dengan pembangunan kapal selam bertenaga listrik oleh Australia.
Ya memang ada isu komersialnya, tetapi Perancis itu punya idealisme bahwa ini NPT, Non-Proliferation Treaty ini.
Ini dilanggar oleh Amerika Serikat, Inggris maupun Australia.
Padahal mereka adalah pihaknya.
Nah, kita mendekat ke Perancis supaya.
Perancis mau menyampaikan isu ini di Dewan Keamanan PBB.
Saya minta segera dihentikan proses pembangunan, rencana pembangunan kapal selam bertenaga nuklir ini.
Jadi tiga hal itu yang bisa dilakukan oleh Indonesia.
Baik, jadi ini bisa merubah konstelasi geopolitik begitu ya, dan juga posisi Indonesia bisa secara clear sebetulnya menyatakan keberpihakan dalam hal ini jika kemudian merasa ada manuver ataupun apa yang dilakukan oleh Australia dan juga.
AUKUS ini sudah di luar batas.
Tapi kita lanjutkan diskusinya usai jeda, Prof Hikmanto dan juga Bang Dev. Kami akan segera kembali saat lagi tetap di CNN Indonesia Newscast.
Baik, saya lanjutkan. Saya akan ke Bang Dev Laksono. Silakan Bang Dev, ada tanggapan dari tadi apa yang disampaikan oleh Prof. Hikmahanto.
Menurut Anda memang ada langkah langkah yang lebih spesifik yang sebetulnya bisa diambil oleh pemerintah Indonesia?

Tentu kita harus memainkan posisi kita sebagai negara ya dulu kan negara non blok, sekarang kita memiliki politik bebas aktif ya.
Jadi terus membangun komunikasi dan dialog dengan ke berbagai macam pihak, berbagai macam negara, menggunakan forum-forum internasional yang ada, termasuk G20 yang juga akan dilakukan di Indonesia tahun depan.
Dan untuk kita untuk mendorong jangan sampai terjadi peningkatan eskalasi kekisruhan di wilayah Asia Tenggara ini.
Dan juga tadi sempat Prof juga sempat sampaikan, kita juga bisa bicara dengan Perancis ya sebagai yang pihak yang dikecewakan oleh kebijakan Australia itu.
Untuk supaya ada penekanan dari sisi kawasan Eropa, ya, para negara-negara Eropa ya, untuk jangan sampai hal ini terus berlanjut ya.
Walaupun Inggris sudah keluar dari EU, akan tapi mereka adalah masih bagian dari Eropa.
Sehingga.
Pressure dari negara-negara Eropa pun juga masih akan berlangsung.

Penting untuk kita terus membina komunikasi dan juga membuat dialog ya.
Sikap yang sudah dilakukan itu sudah benar kemarin oleh Kemlu.
Tapi harus ada lanjutan-lanjutannya.
Lanjutan-lanjutan itu ya berarti kita bicara hardline diplomasi.
Kita harus menekan di semua forum, di semua sektor untuk jangan sampai situasi ini semakin memburuk dengan terjadinya arms race di ASEAN.
Prof Hikmanto, ini dari kacamata Anda saja ya Prof.
Menurut Anda apa yang membuat kemudian lahir fakta AUKUS ini?
Apakah memang untuk mengimbangi kekuatan China misalnya yang belakangan juga sudah mulai menunjukkan kekuatan itu bahkan sampai masuk ke Laut Natuna misalnya.
Atau ada faktor faktor yang lain?
Ya, sebenarnya memang untuk menandingi Cina.
ya sebenarnya memang untuk penandingnya china
Tapi Amerika Serikat sekarang dari segi financial resources-nya sudah tidak seperti ketika mereka menghadapi Uni Soviet.
Karena pada masa itu mereka bisa katakanlah membiayai.
Ya, kalaupun ada misalnya pemerintahan dari negara yang akan jatuh ke Uni Soviet, mereka akan datang ke sana, akan peralatan persenjataan, teknologinya juga sangat luar biasa.
Sekarang ini Amerika Serikat tidak seperti itu.
Sehingga perlu yang kedua, ada burden sharing.
Nah, burden sharing itu ke siapa?
Tentu ke negara-negara sekutunya yang punya pemikiran yang sama.
Dan di sini Amerika Serikat mengajak Australia dan Inggris.
Ya, memang kalau kita bicara Inggris dalam tanda kutip ya, apa urusannya Inggris datang ke

Kalau Amerika Serikat sebagai negara yang punya
karena kalau amerika serikat sebagai negara yang berpengaruh mereka akan datang ke negara negara yang berpengaruh
Tapi kan tidak Inggris. Inggris sudah sekarang negara kecil sebenarnya.
Tetapi ingat, Australia itu masih berupa bentuknya itu monarki.
Jadi kepala negaranya itu adalah Ratu Inggris.
Nah, dalam konteks seperti itu, tidak heran kemudian kalau Inggris ikut berperan di dalam kerjasama ini.
Tetapi segala sesuatu tentu akan dibiayai.
Dan Australia penting.
Menjaga juga jalur.
Laut yang memasuki.
Laut Cina Selatan itu harus.
Itu yang diperjuangkan.
Kan baru-baru ini China membuat undang-undang.
Yang mengatakan kapal-kapal.
Yang masuk ke Laut Cina Selatan harus.
Mendaftar di mereka.
Itu yang ditentang oleh negara-negara.
Seperti Amerika Serikat, Jepang,
Australia, sehingga mereka.
Bilang kita harus hadapi.
Tudingan, Prof, bahwa Beijing.
Juga dalam beberapa tahun terakhir.
Yang meningkatkan ketegangan di wilayah.
Sengketa seperti Laut Cina Selatan.
Misalnya kapal-kapalnya masuk ke
Wilayah ZTE Indonesia.
Sehingga kemudian ini direspon oleh.
Australia yang membentuk.
Fakta yang baru.
Ya, memang betul.
Sekarang ini bukanlah China.
Di tahun 70-an, 80-an.
China pada saat ini adalah.
China yang mempunyai kekuatan.
Ekonomi, kekuatan teknologi.
Tetapi juga punya.
Rakyat yang jumlahnya sangat.
Besar sekali dan kemudian.
Mempunyai kekuatan militer.
Nah, kalau misalnya.
Berkaitan dengan Indonesia, kapal-kapal.
Perang, katakanlah China masuk.
Eksklusif karena mereka berdasarkan
9 garis itu merasa bahwa.
Dia berhak ada di situ. Traditional.
Fishing ground yang selama ini.
Yang dikirim itu Coast Guard.
Tetapi karena kita.
Tapi kan dalam rangka penegakan hukum.
Bukan dalam rangka menjaga kedaulatan.
Itu oleh China sekarang direspon.
Kalau Indonesia bisa laut lepas.
Mengirim TNI Angkatan Laut.
Juga bisa mengirim kapal-kapal.
Karena mereka ingin bahwa.
Mengakui klaim mereka yang disebut.
Sebagai sembilan garis putus, meskipun.
Sudah ada putusan.

Itu tidak berdasar. Dan saya Indonesia.
Indonesia untuk kita bekerja sama dengan.
Amerika Serikat mengeksploitasi.
Yang ada tumpang.
Tindihnya dengan Cina.
Dan kita minta kerjasama dengan siapa?
Amerika Serikat dengan Jepang.
Untuk membangun industri perikanan di sana.
Kalau menurut saya ya memang tepat.
Tapi kalau misalnya urusan kapal selam.
Bertenaga nuklir, ya kita akan.
Merapat ke Cina.
Yang bebas aktif ya pokoknya.
Sepanjang mengabdi pada kepentingan.
Nasional ya kita jalan.
Oke.
Kita nggak usah berpihak ke kanan atau ke kiri.
Yang penting adalah kepentingan nasional kita.
Menarik. Bang Dev.
Pandangan Anda bagaimana kalau kemudian tadi
Prof Hikmanto menyampaikan.
Politik bebas aktif kita dalam hal ini adalah.
Dalam kasus ini.
Ya makanya kan politik bebas aktif.
China, bisa ke Australia, bisa ke Perancis.
Bisa ke Inggris, bisa ke Amerika.
Yang penting itu adalah.
Di mana kepentingan kita itu dan.
Juga adalah perdamaian dunia itu selalu.
Amerika dan juga.
Inggris dan Australia tetap.
Memaksakan untuk meningkatkan.
Presence-nya, apalagi dengan kekalahan kemarin.
Di Afghanistan sehingga.
Di Laut Cina Selatan.
Ini kan sangat merugikan kita.
Nah, di situlah kita harus mengevaluasi.
Di mana kita meletakkan posisi kita.
Karena juga hubungan kita.
China juga dalam kondisi yang sangat baik.
Investasi China di Indonesia.
Juga sangat tinggi.
Kerjasama kita dalam berbagai macam.
Sektor itu juga ada.
Juga masyarakat Indonesia.
Diaspora Indonesia di.
Di China mainlandnya sendiri.
Hal ini harus terus dijaga.
Jadi jangan sampai hanya karena.
Amerika Serikat yang sedang berupaya.
Mati-matian untuk mempertahankan.
Dominasinya terhadap dunia.
pertumbuhan ekonomi Indonesia.
Dan juga mengacaukan.
Perdamaian di regional kita ataupun seluruh dunia.
Kabarnya besok akan ada.
Rapat dengar pendapatkah dengan Kemenlu?
Atau apa? Apakah ini juga
Isu yang akan Anda bawa atau akan menjadi
Concern dari Komisi 1 besok atau bagaimana?
Ada rapat kerja dengan Kementerian Luar Negeri ya.
Oke, rapat kerja.
Bu Menlu-nya kan sedang ada di New York. Jadi.
Diwakilkan dengan oleh Pak Wamen.
Isu ini pasti akan kita raise.
Dan juga pasti akan dijelaskan juga.
Dari pihak Kemenlu.
Tentang apa yang sudah di langkah-langkah.
Dan juga kita akan berikan.
Masukan juga ya. Cuman.
Ya itulah, kita terus memantau.
Juga baik dari DPR dan juga dari.
Luar Negeri ataupun dari pihak-pihak.
Akademia untuk memastikan.
Bahwa jangan sampai situasi ini.
Berubah menjadi buruk ke depannya.
Oke baik, Prof Hikmanto terakhir.
Mumpung besok akan ada.
Rapat kerja antara Bang Dev dan
Kawan-kawan di Komisi 1 dengan Kementerian Luar Negeri.
Mungkin isu ini juga bisa menjadi satu concern.
Yang penting untuk dibahas oleh.
Eksekutif dan juga legislatif, apa yang anda
Sampaikan, Prof. Termasuk apakah kita perlu
Sekali mengkritik fakta aukus.
Ini meskipun sudah dinyatakan bukan fakta pertahanan.
Yang pasti adalah.
Teman-teman di Komisi 1 DPR.
Perlu untuk menggali lebih.
Dalam apa rencana.
Dari Kementerian Luar Negeri.
Yang sekarang ada.
Karena ini penting.
Step-step yang akan dilakukan oleh pemerintah Indonesia.
Tanpa perlu menyampaikan kepada.
Publik ya, tanpa perlu menyampaikan.
Kepada publik. Esensinya.
Adalah kita akan menentang.
Australia, Amerika, ataupun
Mengintrodusir senjata nuklir.
Di kawasan ini, di Indo-Pasifik.
Itu yang kita harus tentang.
Dalam hal seperti ini kita harus.
Tertentu mungkin dia lawan.
Tapi pada situasi yang lain mungkin dia kawan.
Kalau Bang Dev ini.
Sangat tahu lah kalau partai politik kan.
Seperti itu ya. Kalau misalnya.
Ingin memunculkan figur.
Dan lain sebagainya.
Itu yang juga harus kita lakukan.
Tidak boleh tidak. Karena.
Esensinya jangan sampai.
Kepentingan nasional kita terganggu.
Itu yang perlu.
Baik, Prof, kawan yang bisa diajak oleh Indonesia.
Dalam hal ini siapa?
Itu sudah jelas itu.
Dan kemudian New Zealand.
Karena New Zealand juga menentang.
Ini. Dan yang jangan dilupakan adalah.
Negara-negara Asia Tenggara. Karena kita, ya.
Misalnya yang tadi saya katakan ASEAN.
Berdialog aja dengan.
Ataupun Perancis itu juga.
Memberi signal, memberikan pesan bahwa.
Indonesia tidak menyukai apa yang.
AUKUS ini, walaupun itu bukan dianggap.
Sebagai fakta pertahanan. Oke, baik.
Diskusi yang sangat menarik, Pak Hikmahanto.
Bang Dev Laksono untuk malam hari ini. Terima kasih.
Mari kita akan lihat bagaimana ini.
Dinamikanya dan seperti apa.
Kemudian besok ini akan menjadi concern juga.
Di Komisi 1 dan juga.
Dari Kemenlu untuk membahas dan juga.
Fakta AUKUS Australia, Inggris dan juga
Amerika Serikat ini. Terima kasih.
Terima kasih, selamat malam, sehat selalu.